Berbeda dari biasanya, petugas dekontaminasi mensterilkan sebuah lukisan dan pelukisnya Senin siang.
Lukisan ini disumbangkan oleh seniman lukis dan musik Hadi Susanto ke posko dukungan operasional gugus tugas COVID-19.
Daerah Istimewa Yogyakarta yang dimotori tim reaksi cepat BPBD DIY.
Karya ini terinspirasi dari perjuangan para petugas kemanusiaan yang bekerja dalam APD lengkap atau hazmat.
Untuk menyelamatkan pasien COVID-19.
Menurut seniman yang biasa disapa Hasu ini, biasanya ia menghargai lukisan ini ratusan juta rupiah.
Namun di masa pandemi, Hasu lebih memilih menyerahkan lukisan ini secara sukarela.
Saya ini ingin menyumbangkan sesuatu, tetapi tidak dalam bentuk nominal.
Karena apa? Saya tahu nominal pun berapapun akan habis.
Para relawan mengaku senang dan menganggap lukisan ini.
Sebagai bentuk dukungan semangat.
Kita pajang di posko untuk sebagai bentuk itu tadi semangat.
Dan kawan-kawan sangat senang, sangat mengapresiasi pemberian ini.
Tidak melihat nominalnya.
Tak pernah ada niat untuk menjual lukisan ini.
Karya ini akan terus dipajang sebagai pengingat akan perjuangan melawan COVID-19.
Tim Liputan CNN Indonesia.